Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update bersama saya Glory Oyong.
Arus balik dari arah Jawa menuju Jakarta.
Di jalur Pantura, Indramayu, Jawa Barat.
Sabtu pagi terpantau ramai lancar.
Dari pantauan di jalur Pantura Pilangsari,
Jawa Barat, arus balik dari arah Jawa menuju Jakarta ramai lancar.
Diprediksi puncak arus balik Lebaran Idul Fitri di jalur Pantura Indramayu.
Mulai hari ini hingga Minggu malam esok.